Mau maling ya?
Ampun, ampun Pak Satpam, ampun.
Sudah, kamu sudah tertangkap basah. Mau mungkir ya?
Enggak, aku tuh bukan maling, tau gak sih? Bukan maling.
Hah? Sekarang kamu ikut kantor polisi.
What? Kantor polisi?
Nggak mau, bukan maling. Pak Satpam, please.
Apa ini? Ada apa ini?
Ini Pak, ada maling.
Emang punya perawan atuh kagak bisa diandelin.
Bayangin aja, kita suruh bantuin Rizka, dia kagak mau.
Nyuci, apalagi katanya ntar tangannya pada kapal.
Ketahuan emang orang tua kerjaannya nyuci, neriska.
Dia malah sok-sokan kayak orang kaya.
Bergaul mah boleh sama orang kaya, tapi kelakuan kita jangan kayak orang kaya.
Emang kita mau orang miskin, orang kagak mampu, apa adanya terimain.
Apaan tuh?
Apaan tuh lagi?
Kayaknya Pak Tarsan. Aduh, dia datang juga akhirnya.
Lagian ngapain ya malam-malam? Pasti Bang Ringga kali ya mau ketemu.
Buset, aduh. Hah, waduh, ini muka nih. Main kobok aja. Dikira ember apa?
Eh, Pak Tarsan, kok malam-malam kemari sih?
Ada apaan sih?
Pasti mau ngapelin saya.
Ya mau nganter baju ini emang udah kelar kok.
Alah, Pak Tarsan, masa pakai repot-repot? Nggak usah repot-repot deh, nganterin kemari. Nanti saya ngambil.
Pok, bukan begitu. Saya ini butuh duit, jadi kalau nganter baju, nah saya kan butuh duit, Pak.
Oh, begitu. Aduh.
Maaf deh Pak Tarsan, soalnya saya belum punya duit. Soalnya ibu-ibu yang lain belum pada bayar sama saya.
Lagian masa sama pacar pakai bayar segala.
Eh, kok bau hangus?
Bener nih, pasti gosokan saya hangus. Aduh, kacau.
Ya ampun, ya gosong ah, gosongan gua hancur lah semua. Aduh, aduh, kacau, angus dah. Bakalan gua diomelin orang lagi dah. Ya ampun, keterlaluan amat sih. Aduh.
Aduh, sakit banget ah. Hancur semua.
Bang Tarzan, Bang Tarzan, tolongin saya Bang Tarzan. Kebakaran, kebakaran, kebakaran, Bang Tarzan, Bang Tarzan.
Aduh, gua kebakaran, gua kira dia masih ada. Gua minta tolong, dia mantap pergi.
Hei, Pak Tarsan! Waduh, waduh, ini orang bener-bener kagak setia nih.
Ini semua tuh gara-gara Opi.
Habis aku nggak punya HP sih.
Kalau bukan gara-gara aku nggak punya HP, ini semua nggak bakalan terjadi.
Pokoknya besok aku bakal minta kopi untuk dia beliin aku HP.
Kuntilanak ya?
Lu ngapain di situ?
Kamu tuh yang ngapain di sini?
Sepeda lagi, mana ada orang kayak pakai sepeda.
Enggak, tadi nggak sengaja naik sepeda.
Apa namanya? Kalau malam-malam naik sepeda itu enak.
Udaranya tuh lebih segar gitu.
Udaranya nggak sealami kayak gini.
Lah, lu sendiri ngapain sini?
Kalau aku sih ya sama aja.
Cuma pengen jalan-jalan aja menghirup udara segar gitu loh.
Laura, lu tuh tega sama gue ya, ngebiarin gue di restoran kayak gitu.
Lu tau nggak, bunga gue sampai jadi layu.
Aku tuh bingung mau milih kamu atau Glenn, tahu nggak?
Pilih Lucky, gue lebih kaya dari Gatot.
Gue lebih oke, lebih keren dari Gatot.
Mungkin gue bakal milih lo, tapi tetap aja dong.
Gak bisa cepet-cepet milihnya.
Anterin ke mana?
Ya ke rumah aku lah.
Tinggal telepon suruh driver jemput bisa kan?
Lucky, kamu tuh gak usah banyak nanya-nanya ya.
Supir aku tuh lagi on the way ke sini.
Tapi emangnya nggak lebih enak kalau kita berdua aja?
Jadi kita bisa sama-sama di luar menghirup udara alami sama-sama gimana?
Kita udah nyampe.
Yap, sekarang kamu boleh pulang. Thank you ya.
Loh, kamu nggak mau ngajakin aku mampir dulu?
Eh, emangnya kamu pengen aku dimarahin sama mami aku?
Gila aja malam-malam bawa cowok, nggak boleh tau.
Udah, nggak apa-apa.
Tapi kayaknya nggak gentle deh.
Sebentar aku pulang, kamu belum masuk rumah.
Nanti kalau kamu ada apa-apa, aku yang nyesel seumur hidup.
Ya, kamu masuk dulu ke rumah, ntar aku pulang.
Udah gak usah, pulang aja deh.
Enggak. Aku nggak mau pulang sebelum kamu masak.
Eh, masuk sana. Apa mau aku antar?
Nggak perlu. Aku bisa masuk sendiri.
Babe pasti suka nih.
Ampun, ampun Pak Satpam.
Ampun, enggak. Ya, nyolong apaan?
Sudah, kamu sudah tertangkap basah. Mau mungkir ya?
Enggak, aku tuh bukan maling, tau gak sih? Bukan maling.
Hah? Sekarang kamu ikut kantor polisi?
What? Kantor polisi?
Nggak mau, bukan maling. Pak Satpam, please.
Apa ini? Ada apa ini?
Ini Pak, ada maling, udah saya tangkap nih, Pak.
Enggak, Pak. Aku bukan maling. Gak mungkin lah, lihat beautiful kayak gini.
Sudah jelas masuk rumah orang diam-diam. Mau mungkir lagi ya?
Sepertinya saya pernah lihat kamu. Kamu orang sini ya?
Of course, Pak. Lihat dong. Aku tuh tetangga Bapak, tahu nggak sih, deket-deket sini rumahnya.
Siapa nama orang tua kamu?
Lepaskan dia. Saya tidak mau bermasalah dengan Ibu Omas.
Memangnya kenapa, Pak?
Kamu belum tahu kalau Ibu Omas itu bicara,
Mulutnya itu berat.
Nanti kamu bisa mati.
Beruntung banget gue malam ini.
Karena semuanya berjalan dengan lancar.
Yes, Laura.
Aku gak nyangka ternyata mami aku takutin banyak orang.
Baru pertama kalinya aku ngerasa beruntung jadi anaknya OMAS, Omas.
Kalau enggak, aku di tahanan polisi.
Oh, my darling, my darling.
Aku bener-bener cinta deh sama kamu.
Nyak, bangun, Nyak.
Kita nikah, ya, ya, kita ke penghulu.
Nyai Laura tahu nggak?
Nya, bangun, Nya.
nyah bangun nyah
Ganggu orang pacaran aja lu.
Nggak boleh orang senang.
Kesenangan apa sih?
Senang apa gua kan lagi pacaran.
Pacaran? Pacaran apaan? Enya tuh lagi ngorok, tau gak sih, lagi tidur ngorok tuh. Gitu.
Oh, berarti gue cuma ngimpi ya?
Nyak, oh, tahu gak sih? Aku tuh sengaja bangunin Nyak. Soalnya aku pengen kasih tau sesuatu.
nyah bangun nyah